Selamat menjalankan ibadah sholat maghrib untuk Anda yang berada di wilayah DKI Jakarta dan sekitarnya.
Saudara, aksi unjuk rasa dilakukan mahasiswa Universitas Riau yang menolak besarnya biaya uang kuliah tunggal atau UKT di Universitas Riau.
Unjuk rasa juga dilakukan pasca dilaporkannya seorang mahasiswa Fakultas Pertanian.
Khariq Anhari oleh Rektor Unri Sri Indarti karena ia mengkritik besarnya biaya kuliah di Universitas Riau.
Unjuk rasa mahasiswa Universitas Riau yang menolak besarnya biaya uang kuliah tunggal atau UKT pasca dilaporkannya seorang mahasiswa.
Yang memprotes kebijakan kampus nyaris ricuh karena mahasiswa memaksa masuk untuk bertemu langsung dengan rektor.
Meski di tengah hujan, para mahasiswa berupaya masuk ke gedung.
Rektorat untuk bertemu langsung dengan rektor, namun sempat dihalangi hingga nyaris terjadi kericuhan dengan petugas keamanan kampus.
Mahasiswa, saudara, berupaya masuk ke gedung Rektorat Universitas Riau untuk bertemu langsung dengan rektor.
Namun sempat dihalangi hingga nyaris terjadi kericuhan dengan petugas keamanan kampus.
Namun mahasiswa bersikukuh bertemu dengan rektor. Massa menuntut rektorat untuk menurunkan mahalnya biaya kuliah.